Ma, Mama kan tahu, Papa itu bisa dapat warisan dari Bapak kalau Papa itu punya anak kandung.
Tapi tuh nggak gini caranya, Pa. Mama kan bisa carikan buat Papa.
Sudahlah, yang penting kan warisan itu jatuh ke tangan kita.
Memangnya Papa pikir Mama rela lihat Papa dengan perempuan lain?
Pikirin dong, Pa, perasaan Mama.
Ma, jangan bikin Papa kesal.
Seharusnya kamu itu mikir.
Kenapa kamu tidak bisa memberikan keturunan?
Sudah, sudah, sudah.
Tolong jangan takut.
Saya bukan penjahat.
Sudah beberapa hari ini.
Saya mengawasi kalian.
Sepertinya kalian sedang dalam kesulitan.
Saya ke sini hanya mau menawarkan bantuan.
Dengan bantuan yang saya tawarkan.
Kalian terbebas dari masalah yang ada sekarang.
Bos saya saat ini sedang mencari perempuan muda untuk dijadikan istrinya.
Heh, kamu gak usah kurang ajar ya.
Maaf kalau saya telah menyinggung perasaan Anda.
Saya hanya mau menawarkan bantuan.
Kalian bisa telepon saya kapan aja kalau kalian butuh.
Udah Bu, nggak usah didengerin.
Pasti orang tua.
Kalian mau ke mana?
Mau menghindar dari hutang saya? Hah?
Enggak kok, Bu. Kita nggak kabur.
Tapi kita diusir dari kontrakan.
Memangnya saya nggak tahu akal licik kamu?
Kamu pikir saya lupa dengan hutang kamu?
Enak aja, namanya hutang itu ya tetap hutang.
Tapi kami nggak punya uang, Bu. Sini kamu.
Bu, Ibu jangan kasar sama ibu saya.
Ingat, ibu kamu akan saya jadikan jaminan.
Kamu mau ibu kamu segera bebas?
Makanya cari uang.
Bayar utang bapak kamu, ngerti?
Saya hanya mau menawarkan bantuan.
Dan ingat ya, kamu jangan coba-coba melawan.
Kalau kamu berani melawan dan tidak membayar hutang,
Akan saya laporkan ke polisi.
Penjara.
Ngerti?
Bu, saya akan lunasi hutangnya.
Ini Bu, uangnya. Oke.
Nah, gini dong, kan kita sama-sama enak.
Dan lagian Pak Gito pasti juga senang di sana.
Karena utangnya kan udah lunas, ya nggak?
Dengan begini, keluarga Sukma sudah terbebas dari utangnya kan, Bu?
Pasti dong, saya kan tidak akan mencari mereka-mereka lagi.
Nah, sekarang silahkan tanda tangani surat pernyataan hutangnya.
Sukma, silakan tanda tangan.
Kamu yakin mau melakukan ini?
Kamu udah tahu kan resikonya.
Sukma yakin, Bu.
Ini kan biar Bapak tenang di sana.

Kenapa harus di kamar kita? Hargain aku dong, Pa.
Mama, Papa lebih cepat punya anak itu artinya lebih cepat kita dapat warisan.
Karena kamu sudah menerima uangnya, itu artinya kamu sudah siap untuk menikah.
Kamu siap kan?
Segera kita untuk menikah. Secepatnya.
Papa ini apa-apaan sih? Nyuruh Daddy cari gadis buat dinikahin?
harusnya itu bapak ngomong dulu sama bapak
ini bicara sama bapak
Ya Allah, ternyata Pak Benny sudah punya istri.
Mama kan tahu, Papa itu bisa dapat warisan dari Bapak kalau Papa itu punya anak kandung.
Tapi tuh nggak gini caranya, Pa. Mama kan bisa carikan buat Papa.
Sudahlah, yang penting kan warisan itu jatuh ke tangan kita.
Memangnya Papa pikir Mama rela lihat Papa dengan perempuan lain?
Pikirin dong, Pa, perasaan Mama.
Ma, jangan bikin Papa kesal.
Seharusnya kamu itu mikir, kenapa kamu tidak bisa memberikan keturunan?
Sudah, sudah, sudah, sudah. Maafin Papa ya.
Papa menikahi dia itu cuma untuk mendapatkan keturunan, tidak lebih.
Toh cintanya papa sama kamu. Papa tidak mencintai dia.
Sukma, Pak Benny sudah punya istri.
Kita seperti masuk dalam jebakan. Bagaimana ini?
Sukma juga nggak tahu, Bu.
Kalau Sukma tahu Pak Benny udah punya istri, Sukma nggak akan mau nikah sama Pak Benny.
Gadis kampung, kamu jangan besar kepala ya.
Suami saya nikah sama kamu itu untuk mendapatkan keturunan, nggak lebih dari itu.
Ngerti kamu? Anggap aja kawin kontrak.
Tapi Bu.
Kamu tidak usah protes. Ingat, saya sudah menolong kamu dan kamu tidak bisa mengingkari.
Besok kita menikah.
Persiapkan diri kamu ya.
Saya terima nikah dan kawinnya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
iram diri pak benalnya
Sampai jumpa.